Kita beralih ke berita kuliner.
Bagi Anda pecinta kuliner pedas,
Tidak ada salahnya jika mencoba kuliner satu ini.
Ya, namanya kuliner mentok pedas.
Tak hanya menawarkan sensasi pedas.
Kuliner yang berada di warung Pak Nar di Malang ini cukup nikmat.
Karena dagingnya yang lunak di mulut dan gurih.
Bagaimana kelezatannya? Berikut liputannya. Inilah mentok pedas, hidangan istimewa di warung milik Pak Sunardi di Desa Jatigui, Kecamatan Sumberpucung, Kabupaten Malang. Berbeda dengan olahan daging unggas pada umumnya.
Daging mentok lebih lunak dan gurih karena dikenal lebih kaya serat di dalamnya. Cara pembuatannya cukup mudah. Sebelum dikonsumsi,
Daging terlebih dahulu direbus hingga 3 jam. Selanjutnya daging digoreng secara langsung bersama sejumlah bumbu.
Atau bisa juga dimasak dengan kuah kari seperti ini.
Sejak 2008 silam.
Sunardi telah menekuni bisnis ini.
Setelah sebelumnya mengalami kegagalan dalam bisnis properti.
Saya mempunyai ide, yaitu pekerjaan saya sudah mentok.
Jadi mentok itu istilahnya ya mentok pekerjaan lain.
Saya menjudulkan dari menu mentok pedas.
Kini warung miliknya tak pernah sepi.
Dengan harga yang cukup terjangkau.
Hingga Rp20.000 per porsinya.
Beragam pengunjung baik dalam maupun luar kota datang silih berganti.
Di hari normal biasa saja.
Sunardi bisa menghabiskan 20 ekor.
Sementara jika di akhir pekan.
Ia bisa menghabiskan sampai 50 ekor unggas.
Saya kan makannya yang mentok pedas.
Itu pedes ya, tapi.
Memang pedesnya enak sekali, Mas.
Membuat apa ya, pengen.

Karena aku suka pedas juga.
Jadi aku sering ke sini sih.
Dengan omset mencapai 2 juta rupiah dalam sehari.
Ia kini dapat mencukupi kebutuhan keluarga.
Anda tertarik mencobanya?
Silahkan datang mencoba.